Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom dalam segmen ekonomi dan bisnis.
Pemerintah ibu kota masih mengevaluasi usulan perpanjangan masa aturan ganjil genap.
Usulan perpanjangan ini setelah Pemprov DKI menyebut aturan ini menimbulkan dampak yang positif terhadap ekonomi yang signifikan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan penerapan ganjil genap ketika ajang internasional seperti Asian Games dan Asian Para Games menggerakkan ekonomi ibu kota.
Namun setelah event internasional ini selesai, Anies menjelaskan Pemprov DKI harus melihat lagi dampak positif ganjil genap.
Perpanjangan sistem ganjil genap tahun depan adalah hasil dari diskusi para stakeholders di bidang lalu lintas dan angkutan.
Sistem ganjil genap di 2019 diusulkan berlaku pada Senin hingga Jumat pukul 6 pagi hingga 9 malam waktu Indonesia Barat.
Sedangkan pada Sabtu dan Minggu serta hari libur nasional, aturan tidak berlaku.
Sudah ada rekomendasi untuk diteruskan. Sekarang kita sedang menunggu finalisasi hasil kajian ekonominya.
Dampak ekonominya kemarin ketika Asian Games dan Asian Para Games itu situasi di Jakarta berbeda.
Karena ada banyak pengunjung yang datang, karena itu efek perekonomian di daerah-daerah ganjil genap itu unik di dalam periode Asian Games, Asian Para Games.
Sesudah itu kita pantau.
Terutama di jalur-jalur yang mengalami ganjil genap, apakah terjadi penurunan secara signifikan kegiatan perekonomian dikaji.
Finalisasinya tidak lama lagi, mudah-mudahan akhir minggu depan itu kita sudah punya gambaran lengkapnya.
Penerapan aturan nomor polisi ganjil genap di beberapa ruas jalan di ibu kota akan berakhir pada 31 Desember nanti.
Namun usulan untuk perpanjangan diamini oleh Dinas Perhubungan DKI karena dinilai efektif.
Meski ada masyarakat tak setuju usulan perpanjangan aturan ganjil genap di 2000.
Meski baru wacana untuk 2019, usulan perpanjangan aturan ganjil genap plat nomor kendaraan ibu kota sudah menuai pro dan kontra masyarakat.
Enggak, saya nggak setuju.
Masalahnya dibiasakan aja gitu loh, seperti biasa, ya bebas aja.
Apa gunanya mau ganjil genap, kita kan repot mobilnya dua, saya dua.
Tapi mobilnya genap semua.
9 malam setuju nggak Pak? Setuju.
Ya lumayan kan mengurangi juga, jalanan jadi lancar aja.
Itu aja intinya. Bapak sendiri sebagai pengendara gimana? Ya enakan.
Aja nggak begitu macet.
Kayak gitu macet.
Punya mobil berapa, Pak?
Ya, kebetulan.
iya kebetulan iya
jadi kalau bapak gak masalah ya pak
Dalam usulan tersebut dinyatakan aturan nomor polisi ganjil genap akan diberlakukan dari pukul 6 pagi hingga pukul 9 malam.
Pada Senin hingga Jumat, kecuali hari libur nasional.
Menurut Dinas Perhubungan DKI Jakarta, penerapan aturan ganjil genap selama ini cukup efektif mengurangi kemacetan ibu kota.
Dengan travel time yang semakin berkurang ini, waktu tempuh yang semakin berkurang, kinerja lalu lintasnya juga akan menjadi semakin baik.
Yang kedua adalah terkait dengan shifting ya, peningkatan penumpang ke angkutan umum.
Kami mendapatkan data dari PT Transportasi Jakarta ada peningkatan jumlah pengguna angkutan umum.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta masih mengkaji penerapan aturan ganjil genap pada 2019.
Sebab kebijakan ini akan diterapkan dalam kondisi normal, bukan seperti sebelumnya pada momen Asian Games dan Asian Para Games.
Kita sudah mendengar paparan dari forum diskusi kemarin yang merekomendasikan untuk diteruskan.
Sekarang kita sedang mengkompilasi.

Studi kajian ekonominya.
Namun penerapan aturan tersebut masih menunggu keputusan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Ratih Aulia, Jakarta.
ratih aulia jakarta